Waduh, tambah lagi banyak teman-temannya Boy.
Males banget deh jadinya.
Mama pasti sibuk promosiin gacuannya.
Halo, Tante. Ya, kenapa?
Ada yang bisa Meli bantu nggak telepon malam-malam?
Iya, bener, tante itu memang lagi butuh bantuan.
Tapi kan kita nikah bukan buat ngezolimin siapa pun.
Kita nikah karena ibadah.
Kalaupun Bu Devi sedih dan terluka.
Luka.
Itu bukan karena pernikahan kita.
Karena dirinya sendiri.
Kok diri dia sendiri pamer?
Ya, saya juga nggak tahu.
Ya mungkin aja seperti itu.
Ya banyak juga kok.
Orang yang sedih.
Orang yang kesel.
Orang yang marah ngelihat orang lain tuh bahagia.
Sejauh kita nggak ngelakuin niat jahat.
Untuk orang lain.
Ya jalanin aja.
Yang penting kita lanjutin pernikahan kita.
Badai memang belum berlalu.
Tapi bajai pasti berlalu.
Oh iya, undangan buat kepala sekolah SMA Negeri 1 Tasik udah?
Udah dong pamit.
Pak Coki kan?
Iya, udah beres.
Si Abah ke mana sih?
Jam segini belum pulang juga.
Bener-bener ya.
Udah kelewatan banget.
Wah, si Abah teh.
Makin tua makin menjadi.
Tua-tua keladi.
Baik terus kolot teh kieu ya.
Mulai besok nih ya.
Kudu nama nih motor sama orangnya ditaliin.
Nah, jadi nggak bisa ke mana-mana. Tah.
Wani gitu kamu kasih Abah.
Bukan masalah keberanian ini mah.
sama nenek raja ditaliin ya
sudah temanin waninya

Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngumpul juga entong ini sawah. Abah datang-datang senyum-senyum.
Kayak gak punya salah aja.
Weh, memangnya Abah salah apa sama Neng?
Kita tuh dari tadi tuh di sini nungguin Abah pulang.
Siapa yang minta ditungguin coba gerak.
Eh, Bah, kita semua teh hariwang.
Abah teh ka mana sebenarnya teh?
Makanya jangan banyak gas malam-malam ya.
Sama kita kita mah santai.
Cuma sama Neng kasihan.
Alone di rumah.
Abah teh dari mana sih?
Sampai pulang jam segini.
Udah malam ini teh, Abah.
Nggak inget waktu apa?
Atuh Neng, jangan nyerocos terus atuh Neng.
Kalau mau nanya ke Abah teh satu pertanyaan demi satu pertanyaan.
Biar Abah juga jawabnya enak ya.
Habisnya Neng kesel sama Abah.
Nginget waktu, jam segini baru pulang.
Sekarang apa jadi nggak betah di rumah.
Sekarang kalau di rumah SMS-an, senyum-senyum sendiri.
Nengnya nggak dianggap.
Abah punya pacar lagi ya?
Pokoknya kalau Abah punya pacar lagi.
Kalau sampai Abah nikah lagi, Neng mah nggak mau.
Neng nggak setuju dan Neng mau pulang ke Bandung.
Neng mau tinggal di Bandung sendirian.
Kacau balau.
Aduh, saya tidak mau kehilangan si Neng.
Tapi juga saya tidak mau kehilangan si teteh manis.
Si Giung.
Kok Abah malah bengong sih?
Abah pasti lagi mikir kan gimana caranya Abah buat tolong lagi sama Neng.
Udah tuh Abah, berarti jujur sama Neng.
kan abah sendiri yang suka ngajarin sama neng
Kalau misalkan Neng tuh harus jujur sama semua orang.
Neng, Abah tidak pacaran, Neng.
Kan Neng yang pacaran, yang bobogohan, Abah mah wajar we.
Gitu anak muda bobogohan sok we gitu.
Abah mah henteu, masa Neng tidak percaya sama Abah?
Sampai kapan pun Neng nggak percaya sama Abah. Wah, Bah, bah, bah. Berat, oi. Teh manis. Oh. Cicing wae sih teh. Kopi pahit. Aduh, Sin. Gue nggak tahu harus gimana.
Lagi deh. Gue bener-bener.
Gak enak banget.
Sama papanya Boy.
Marah nanti sama gue. Aduh, Re, gue tuh yakin banget deh, papi lo tuh sebenarnya baik banget sama lo.
Dia tuh sayang banget sama lo. Dia itu gak ngasih lo izin. Kalau menurut gue nih ya, gara-gara dicuci.
Otaknya sama si Mahmud. Iya sih, gue juga yakin. Ini semua tuh pasti gara-gara Adriana. Ya mudah-mudahan.
Besok bokap lo ada acara gitu, apa kek, biar dia nggak di rumah ya. Jadi lo bisa cabut aja diem-diem.
Semoga aja ya, Sin ya. Semoga aja Allah kasih jalan terbaik buat gue besok. Amin. Eh, Re, tapi lo jangan bilang.
Boy sama papanya Boy dulu ya tentang ide lo yang mau cabut dari rumah ini. Soalnya gue takutnya.
Ntar lo malah PHP kalau lo besok beneran gak jadi dateng. Jadi kayak biarin aja Boy sama papanya mikir kalau lo itu.
Gak bakal datang. Jadi in case of emergency besok lo bener-bener gak datang, mereka gak bakal kecewa-kecewa.
Amat, oke? Iya sih, ya udah deh.
Makasih ya, Sin, buat waktunya. Bye. Dah.
Sejak kapan Mama ada di samping Papa?
Lima tahun yang lalu Mama sudah berdiri di samping Papa.
Serius nih, Papa tuh lagi mikirin apa sih?
Tapi raut mukanya kayak lagi mikirin apa-apa.
Apa jangan-jangan papa lagi mikirin ada tamu undangan yang belum diundang gitu?
Eh, bentar, bentar. Bentar ya, mama masih mau ngomong tahu.
Teman Boy itu ngeliat mama sama papa bersaing buat ngejodohin Boy sama cewek lain.
Enggak tahu, nah nggak kayak gitu. Pasti teman-teman kamu itu juga udah tahu karakter.
Mama sama papa. Emang kita berdua suka bersaing ya, Pak ya. Tapi kan kita bersaingnya intelek, ya kan?
Ya kan, Pa? Iya juga sih, Boy. Undang aja teman-teman kamu. Oh, I know, Mama tahu pasti Papa itu takut ya.
Kalau papa itu kalah tuh si Reva dengan gacuannya si mama, ya kan? Ya kan? Undang aja. Beneran nih, serius nih undang.
Bener nih, deal. Undang aja, Boy. Nah, kayak gitu dong, baru semangat. Oke.
Yes, Mama inget nih. Kayak Mama masih punya deh nomor telepon temen kamu yang waktu itu datang hari.
Ulang tahun kamu itu loh yang pakai kacamata. Siapa namanya? Meli, yes, Meli. Yaudah, kayaknya mama minta.
Bantuan dia untuk jadi ngundangin teman-teman Boy semuanya ke sini. Oke, cocok?
Tunggu ya. Meli, mama kayaknya ada deh nomor teleponnya.
Waduh, tambah lagi banyak teman-temannya Boy. Males banget deh jadinya. Mama pasti sibuk promosiin gacuannya.
Kenapa, Tante? Ada yang bisa Meli bantu nggak telepon malam-malam?
Iya, bener, tante itu memang lagi butuh bantuan kamu.
Tante pengen kamu tuh bantuin tante undangin semua teman temannya si Boy.
Untuk datang ke acara enif pernikahannya si tante sama si papanya Boy.
Nah, ini yang ke-25 tahun tahu.
Jadi kamu undangin aja ya teman-temannya ya.
Tapi temennya Meli sama Boy banyak tuh.
Temen yang mana, Tante? Temen main atau teman sekolah?
Kamu undang aja temennya Boy semuanya.
Lusinan atau kodian terserah deh, yang penting.
Nah, kamu undang deh, terserah mau muda mau tua.
Pokoknya kamu undang aja biar acaranya makin seru.
Oke deh Tante, nanti Meli sampein ke temen-temennya ya.
Ya udah kalau gitu terima kasih ya.
Kamu boleh tidur lagi sekarang.
Iya, sama-sama Tante.
Mas, orang itu kelihatan cerah banget gitu.
Hah?
Kamu tuh, ah. Kamu godain mama bener-bener deh.
Hubungan mama sama teman mama ini udah sejauh apa sih sebenarnya?
Karena setiap kali Mondi ngeliat mama sekarang nih, akhir-akhir ini.
Senyumnya tuh.

Cantik banget deh mama sekarang.
Dulu juga cantik, selamanya juga cantik.
Pokoknya mama beda banget.
Aduh, pokoknya Mondi tuh senang banget ngeliat mama kayak gini.
Gak jauh kok, sayang.
Ya paling jauh ya kayak kemarin itu.
Dia anterin mama pulang dari kantor, ajak mama makan.
Ya udah segitu aja.
Aduh, bukan itu maksud Mondi, Ma.
Teman mama nih udah nembak apa belum?
Kalau ditembak ya atuh mamanya mati.
Mondi penasaran banget.
Enggak, jadi intinya mama.
Teman mama ini udah ngutarin cinta apa belum?
Udah ngelamar mama apa belum?
Tapi nggak perlu dia bilang pun.
Rasanya mama udah tahu kok kalau dia suka sama mama.
Kalau enggak, ngapain dia bela-belain nganterin makanan buat mama.
Jemput mama pulang kantor, nganterin ke rumah.
Itu aja udah lebih dari cukup.
Kalau dia ngasih tahu mama dia suka sama mama.
Tapi Mama juga suka dong sama dia.
Mama pernah juga sih nganterin sarapan buat dia.
Kalau itu sih udah lebih dari sekedar kata-kata, mah.
Kalau mau dibilang ya, mah.
Mama cepet-cepet nikah.
Mama sama dia udah sama-sama dewasa.
Dan justru kalau makin ditunda-tunda ntar jadinya dosa, Ma.
Sayang, Mama tuh terima kasih sekali sama kamu.
Karena mama ngerasa kamu itu bukan sekedar anak mama.
Tapi teman curhat mama, mama bisa nyeritain apa pun.
Dan kamu selalu ngedukung Mama.
Mama senang dan terharu sekali.